Perusahaan keluarga dan produknya terkenal di mancanegara.
Setelah mengantarkan Garuda Food mencetak omset 7 triliun rupiah per tahunnya.
Kini Sudhamek disibukkan dengan membantu pemerintah dalam Komite Ekonomi Industri Nasional.
Dan Unit Kerja Presiden Urusan Pancasila.
Bersama saya sudah ada Sudhamek AWS, Chairman dari Garuda Food.
Halo Pak, terima kasih sudah meluangkan waktu dengan CNN Indonesia.
Kita bicara mengenai Garuda Food dulu nih Pak.
Kita tahu mengembangkan perusahaan keluarga itu tidak mudah.
Seperti apa sih Pak nilai-nilai yang ditanamkan sampai bisa dikatakan sukses seperti ini?
Ya, kalau kita bicara nilai di Garuda Food yang paling barangkali paling konkret kita ambil aja semangat pendiri.
The founder spirit yang mengatakan bahwa sukses itu lahir dari kejujuran, keuletan dan ketekunan diiringi dengan doa.
Jadi ada empat nilai ini artinya.
Sukses itu lahir dari kejujuran.
Jadi sukses itu sesuatu yang memang harus diperjuangkan.
Dan empat prinsip itu harus dipegang.
Kejujuran, keuletan, ketekunan, dan diiringi dengan doa.
Yang mana kalau empat nilai ini diperas menjadi sebuah ekasila, satu single statement.
Maka itu pada dasarnya adalah bicara peaceful and dynamic.
Sehingga karyawan kami diharapkan tidak hanya menjadi karyawan-karyawan yang mengembangkan spiritualitasnya.
Kesalehannya, tapi juga kompetensinya.
Karena dia ada di kompetensi market.
Spirituality based company saja sudah bisa mengantarkan Garuda Food mencetak omset 7 triliun rupiah.
Tapi sekarang ini digitalisasi era, Pak.
Bagaimana sih Garuda Food bisa berinovasi menuju ke arah sana, Pak?
Mungkin akan ada omset yang bertambah nanti setiap tahunnya seperti itu.
Ya, sekarang ini kita masuk dalam digital era.
Ya, dalam digital era ini di mana.
Perusahaan itu sudah tidak bisa lagi hanya mengandalkan kepada bisnis model yang konvensional semata-mata.
Bisnis model konvensional dalam dunia makanan dan minuman tentunya masih relevan.
Tetapi tidak cukup hanya itu saja.
Kita juga harus menyimak dan mengikuti perkembangan-perkembangan.
Misalnya ke depan itu sistem distribusi akan sudah berubah.
Ya, sudah berubah. Baik karena perkembangan digital maupun perkembangan teknologi itu sendiri.
Kemudian selain distribusinya berubah, perilaku, behavior dari consumer itu juga akan berubah.
Misalnya shopping behavior ya, kalau generasi saya masih belum mantap kalau belum memegang barangnya.
Melihat secara langsung fisiknya seperti apa. Generasi anak saya misalnya yang masuk generasi milenial.
Itu dia sudah tidak memerlukan lagi memegang barang itu.
Nantinya e-commerce menjadi juga salah satu peluang bisnis atau ancaman.
Tergantung bagaimana kita menghadapinya.
Kalau kitanya tidak antisipatif, maka itu akan jadi ancaman.
Ada juga isu konsumsi yang melambat nih Pak di tahun 2017.
Bagaimana Bapak maupun Garudafood menanggapi konsumsi yang melambat ini, Pak?
Itu di drive ekonominya dari konsumsi.
Kalau dia di drive ekonominya dari konsumsi dan dikatakan konsumsinya melemah.
Artinya di tahun 2018, Bapak punya gambaran industri makanan minuman akan tumbuh seberapa besar sih, Pak?
Industri makanan minuman itu memang 2 tahun terakhir ini.
Pertumbuhannya, utamanya tahun ini ya, pertumbuhannya memang tidak setinggi seperti biasanya.
Jadi kalau dikatakan melemah itu kan artinya negatif.
Ini nggak negatif, cuman memang tidak setinggi biasanya.
Kami yakin akan menjadi lebih baik daripada.
Karena pemerintah juga sudah mulai belajar dari pengalaman di tahun 2017.
Hal-hal apa yang harus diantisipasi, termasuk government spending itu masih penting.
Itu bagaimana sampai jangan government spending misalnya terlambat.
Gitu kan, karena ada perubahan kebijakan misalnya.
Gitu dia. Jadi kalau belajar dari pengalaman itu 2018 harusnya misalnya seperti kayak subsidi yang dirubah sekarang.
Dengan sistem bantuannya secara langsung itu.
Dengan pendekatan sistem yang baru.
Di 2018 akan bisa terlaksana lebih lancar ya.
Masih soal Garuda Food, Pak.
Isu melantai di bursa IPO ini masih sangat ditunggu-tunggu oleh para investor sepertinya.
Karena isu IPO Garuda ini sejak tahun 2011 sudah mencuat ya Pak.
Apalagi the latest newsnya katanya tahun depan Garudafood ingin meraih dana sekitar 200 juta dolar Amerika.
Salah satu milestone tertinggi dari sebuah perusahaan keluarga.
Seharusnya kalau dilakukan dengan benar ini ya, itu adalah pada saat perusahaan itu melantai ke bursa saham.
Nah, cuman begini, kita ini kalau ke pasar modal itu kan tidak bisa lepas, kita mesti harus mengetahui keinginan customer kita.
Customer kita itu adalah investor.
Investor itu keinginannya seperti apa? Investor itu kan.
Duitnya nggak ada serinya dia.
Kemudian yang kedua juga apa namanya, company value-nya atau utamanya shareholder value-nya harus juga sebesar ini gitu.
Sehingga kalau dia melantai dengan menjual katakanlah 20, 25 sampai 30%, mereka ekspektasinya katakanlah 200, 300 juta US dollar misalnya seperti itu.
Ini minat dari investor seperti ini kan harus diadres.
Jadi kalau Garudafood kemudian masih mencoba kadang-kadang menunggu timing yang tepat, walaupun kami tahu bahwa kami sangat dinanti-nantikan, itu adalah karena kami kepingin mencapai nilai yang paling optimal gitu.
Kita ngobrol nih Pak, keterlibatan Bapak dipercaya oleh Presiden ya Pak ya, untuk bergabung di Komite Ekonomi Industri Nasional bidang sosial, koperasi dan UMKM.
Bagaimana sih Pak, apa yang sudah Bapak kerjakan dan visi misi apa yang akan Bapak susun untuk mengembangkan UMKM nasional?
Inilah momentum menurut saya bagi UMKM untuk benar-benar kita tangani dengan cara yang lebih fokus.
Lebih integral, diperlakukan tidak hanya objek tapi juga sekaligus subjek gitu.
Bisa saja rekomendasi kami bahkan dibentuk semacam kayak BP KUMKM.
Badan BPP, Badan.
Percepatan pemberdayaan koperasi dan UMKM. Bisa seperti itu.
Atau Kementerian Koperasi dan UMKM sekarang ini di redefine role-nya supaya jangan tercerai-berai di berbagai kementerian dan lembaga tadi.
Empower sehingga menjalankan fungsi yang seperti ini juga. Bisa seperti itu.
Permasalahan UMKM itu sendiri bukan hanya sekedar karena kekurangan modal.
bukan hanya sekedar karena tidak bisa memperbaiki keuntungan

Mengakses ke pasar dan sebagainya.
Persoalan yang paling kronis bagi UMKM itu adalah kemampuan mereka di dalam mengelola bisnis ini dalam konteks kewirausahaannya. Nah,
Begitu kita bicara pemberdayaan UMKM melalui peningkatan entrepreneurship-nya.
bukannya sekedar memberikan kurs dan sebagainya tapi adalah kemampuan mereka untuk memanage bisnis itu
Tapi adalah kemampuan mereka untuk memanage bisnis itu.
Di situlah perlunya adanya pendampingan.
UMKM itu tidak akan berhasil.
Dikembangkan kalau tidak ada pendampingan.
Dan kalau mau ada pendampingan ini.
Berarti ada proses pendidikan.
Pendidikan vokasi yang khusus.
Dan di situlah rekomendasi kami salah satunya.
Kita rekomendasikan untuk dibangun.
Yang kami sebut dengan.
Menarik ya Pak soal UMKM.
Tapi nggak kalah menarik juga nih Bapak.
Ditunjuk membantu pemerintah.
Dalam membangun ideologi.
Pancasila, mengembangkan, membangun.
Kembali ideologi tersebut, Pak, dalam
Unit kerja presiden ya Pak ya.
Ya, jadi keadilan sosial itu.
Pertama-tama bisa juga.
Dilihat dari sebuah konsep yang disebut.
Seperti itu. Yang besar tetap tumbuh.
Yang kecil harus tumbuh lebih cepat lagi.
Nah, untuk lebih cepat.
Tumbuh lebih cepat lagi, satu.
Pemerintah harus ada keberpihakan.
Supaya akses terhadap peluang.
Terbuka juga untuk mereka.
Dari dunia usaha sendiri juga.
Harus turun tangan.
Mengulurkan tangannya melakukan capacity building.
Dengan pendekatan tadi.
Nah, kalau ini semuanya.
Menjadi gerakan semesta pemerintah.
Iya, dunia usaha besar juga.
Iya, UMKM sendiri juga.
Kemudian dengan asosiasi-asosiasinya.
Juga menyambut ini dengan baik.
Karena mereka juga subyek.
Kemudian masyarakat sipil juga.
Kemudian ikut mendukung.
Itulah akan terjadi nantinya.
Yang disebut Indonesia Incorporated ya.